Setelah 4 jam perjalanan, hari ini saya mampir dulu nih ke Cirebon. Nah, kali ini saya mau jalan-jalan.
Keliling pasar yang ada di Cirebon dan nanti saya juga akan tanya-tanya sama para pedagang bagaimana.
Antusias mereka dalam menyambut Hari Raya Lebaran 2022. Meski pandemi belum usai, pedagang di Pasar
Tegal Gubuk Cirebon berharap para pemudik dari luar kota mampir berbelanja di pasar tumpah ini.
Pasar sandang ini biasanya ramai sejak awal bulan puasa hingga satu hari menjelang Lebaran.
Hairuni, salah satu pedagang kerudung di Pasar Tegal Gubuk mengatakan sejak awal pandemi.
Pendapatannya menurun drastis. Ia mencoba bertahan dengan membuka toko online. Ya senang, cuma efek.
Pandemi ya, jadi.
Agak berkurang, nggak kayak dulu-dulu tuh, rame banget. Sekarang mah ya reda, agak reda. Banyak online juga.
Peningkatan jumlah pengunjung di pasar ini sudah terasa dalam beberapa hari terakhir. Banyaknya.
Pengunjung bahkan mengakibatkan kemacetan di ruas jalan sekitar pasar karena mereka memarkirkan
Kendaraan di tepi jalan. Menanggapi hal tersebut, Kasat Lantas Polresta Cirebon, Komisaris Alan Haikel,
Mengatakan akan segera berkoordinasi dengan
Pemerintah daerah, Dinas Perhubungan dan Satpol PP untuk menertibkan para pedagang pasar. Mereka bisa masuk ke
Pasar berdagang di dalam sehingga para pembeli juga nantinya akan berbelanja di.
Dalam tidak memenuhi area bawah jalan maupun badan jalan itu. Kemudian juga penertiban parkir.
Penertiban parkir juga kita lakukan ya, untuk juga di samping juga bongkar muat barang dan apa namanya.
Angkutan umum yang melaksanakan naik turun.
Penumpang itu kita atur sedemikian rupa sehingga tidak memakan waktu lama lah. Ia menambahkan akan
Ada juga pengalihan jalan untuk mengurai kemacetan dan Satgas Covid yang berjaga di sekitar pasar untuk
Mengurai kerumunan menjelang Lebaran. Tim Liputan CNN Indonesia, Cirebon, Jawa Barat.